Orang kong di dalam.
Kagak bawa kunci lu.
Matur suwun, Mas.
Bang Kasman, Bang Tajudin.
Ketoprak cabai satu buat Neng aja.
Kok pedes sih?
Cabenya satu kok, kecil lagi.
Kecil, tapi tetap pedas. Tukar, bikinin yang baru.
Jangan pedes.
Ojek, Pak. Ya,
Dari mana lu?
Gue bawa penumpang dulu ya.
Di mana tuh, Be?
Kejauhan atuh be.
Kita ke sini mau mancing, bukan mau ngobrol.
Ya udah tuh.
Di sini aja, biar saya yang di sana.
Baru ingat.
Buat saya, Pak Ji.
Buat ikan, Rod.
Tadinya buat Ineke.
Berhubung orangnya gak ada.
Buat kita dong.
Enak rasa kelapanya.
Rasa kelapanya mantep.
Dari mana lu?
Ada uang kecilan, Pak.
budi budinya dua puluh rupiah juga
Ambil aja kembaliannya.
Maksudnya nggak usah dikembaliin?
Ini udah jadi. Kok asin? Asin. Jak, kamu jadi
iya nen ini
Pas gue mau berangkat, gue di.

Ini abang bawakan Tati buah.
Abang tidak tahu dia boleh makan buah apa tidak.
Atau dia suka apa tidak.
Tapi kalaupun dia tidak suka atau tidak boleh makan buah.
Nah, buah ini untuk emaknya aja.
Makasih banyak ya, Bang.
Om Herman bawain lu buah-buahan nih.
Om Hermannya di mana, Mak?
Oh, di teras.
Tati udah sehat?
Tapi masih agak lemas.
Kalau gitu.
Istirahat aja ya.
Tati cuma mau bilang terima kasih udah dibawain buah, Om.
No.
Rangkong di dalam.
Udah pegang apa sih?
Sama dokter dikasih obat lagi nggak?
Apa dokter bilang?
Boleh makan bebas begitu?
Om, kata dokter harus makan yang lembut-lembut dulu. Tapi Tati bosen makan bubur terus. Sabar.
Biar cepat sembuh. Iya Om, Tati sih sabar. Tapi mulut Tati yang udah gak sabar pengen makan.
Enak-enak. Tat, masuk ih. Kenapa? Banyak angin. Ayo. Bilang aja emang gak mau diganggu.
Diminum tehnya, Bang. Ya, makasih.